Kalau tadi terkait dengan pemilihan presiden, tapi ini kita kembali lagi terkait dengan pemilihan kepala daerah.
Di mana banyak pekerjaan rumah bagi calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur yang nanti terpilih.
Masyarakat berharap juga bahwa jawara-jawara Pilkada Jatim ini tidak hanya obral janji kampanye,
Tapi juga mampu mengambil langkah konkret menyelesaikan persoalan yang ada di depan mata.
Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur yang nanti terpilih menghadapi banyak pekerjaan rumah.
Di antaranya masalah ekonomi, seperti kemiskinan, ketimpangan, dan pengangguran.
Dari data Badan Pusat Statistik Jawa Timur pada September 2017,
Jumlah penduduk miskin di provinsi ini mencapai lebih dari 4.400.000.
Ribu jiwa atau 11,20%.
Sementara itu, 4,21% warga Jawa Timur merupakan pengangguran.
Kasus-kasus korupsi juga membayangi para kepala daerah di Jawa Timur.
Sejumlah kepala daerah ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi karena menyelewengkan uang negara.
Padahal dana tersebut bisa dipakai untuk membangun daerahnya.
Pada 2017 saja, KPK melakukan sedikitnya 3 operasi tangkap tangan.
Kepala daerah yang terjerat ialah Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i Yasin.
Wali Kota Batu Edi Rumpoko.
Dan Bupati Nganjuk Taufikur Rahman.
Pernikahan anak jadi pekerjaan rumah serius bagi calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Data Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional menyebutkan.
Hingga akhir 2017, ada 56.600 lebih pernikahan anak.
Pernikahan anak di Indonesia masuk urutan ketujuh di dunia.
Dengan jumlah pernikahan anak mencapai 340 ribu kasus.
Jawa Timur masuk dalam urutan 5 besar.
Di tingkat nasional.
Masalah lingkungan juga menanti calon pemimpin Jatim.
Tambang Tujuh Bukit atau yang lebih dikenal dengan Tumpang Pitu di Banyuwangi.
Adalah tambang emas dengan cadangan terbesar kedua di Indonesia.
Setelah tambang Grasberg Papua yang dikelola PT Freeport.
Kandungan emas di dalamnya diperkirakan mencapai

di kawasan hutan lindung
Kawasan tambang emas ini sejatinya gunung setinggi 450 meter di atas permukaan laut di kawasan hutan lindung.
Statusnya diturunkan jadi hutan produksi oleh Menteri Kehutanan pada 2013.
Pegiat jaringan tambang menilai kegiatan eksplorasi bakal merusak lingkungan.
Pemulihan pun tetap tak bisa mengembalikan lingkungan seperti sedia kala.
Kompensasi pada masyarakat oleh perusahaan tak ada artinya dibandingkan potensi kerusakan.
Para aktivis juga mengaku mendapatkan data eksplorasi akan meluas ke kawasan selain yang sudah ditetapkan.

aktivis lingkungan juga menantang gubernator teman tambang yang mendatangkan teman tambang
Terpilih nanti berani membuat peraturan yang mendesak perusahaan popok sekali pakai bertanggung jawab atas limbah yang dihasilkan.
Penelitian Ekoton menyimpulkan sedikitnya 3 juta popok bekas dibuang di Sungai Brantas setiap harinya.
Pemerintah juga didesak untuk mendorong penyelesaian problem popok dari hulu.
Salah satunya bahan dan desain popok yang ramah lingkungan.
Pemerintah diminta pula menyediakan drop box khusus yang memudahkan warga membuang popok bekas.